Dan tentunya kita ke informasi selanjutnya, tapi ini ngomong-ngomong soal merayakan kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Memang upacara kemerdekaan ke-74 RI di Kedutaan Besar RI di Port Moresby, Papua Nugini berlangsung khidmat.
Usai upacara, masyarakat Indonesia di Papua Nugini merayakan hari kemerdekaan dengan meriah. Lomba tarian, tebak penari topeng menghangatkan suasana tersebut.
Pesta rakyat mengusung Hari Kemerdekaan juga sudah dilaksanakan sejak 28 Juli lalu.
Berbagai lomba seperti bola voli dan tenis meja diselenggarakan, dan Kedutaan Besar RI untuk Papua Nugini mencatat ada setidaknya 130 WNI yang mengikuti kegiatan tersebut. Ya, dan untuk melihat
Seperti apa kemeriahan di Papua Nugini? Saat ini kita terhubung melalui sambungan Skype dengan Duta Besar Luar Biasa Republik Indonesia untuk Papua Nugini, Bapak Andriana Supandi di Solomon Island. Langsung saja kita

Pinang yang diselenggarakan oleh masyarakat dan diikuti oleh berbagai kelompok dari Papua Nugini. Dan ini sangat menarik karena baru pertama kali diadakan di KBRI Port Moresby. Dan pertandingan-pertandingan lainnya sudah berjalan sejak tanggal 28 Juli 2019. Ada pertandingan bola voli, ada tenis meja, gaple, dan lain-lain. Juga pada hari ini juga ada berbagai pertandingan.

Pejabat dari kementerian lembaga juga hadir karena ingin juga menyaksikan betapa meriahnya acara di KBRI Port Moresby dan juga bisa berkenalan dengan masyarakat Indonesia yang berada di Port Moresby. Hal ini sangat
Penting ya, karena kegiatan ini juga sebagai untuk membina hubungan baik antara KBRI Port Moresby dengan masyarakat Indonesia di Papua Nugini ya. Kemudian juga kita encourage ya pemahaman masyarakat terhadap pentingnya peran aktif ya warga negara Indonesia yang tinggal di luar negeri sebagai duta-duta bangsa untuk meningkatkan citra baik Indonesia dan juga menjaga baik.